Prestasi membanggakan diraih oleh lima siswa kelas 7 dan 8 SMP Negeri 1 Surabaya, Jawa Timur.
Tim robotika yang mereka bentuk menyabet juara satu pada kompetisi robot Singapore Robotic Games.
Kejuaraan itu diadakan pada 5 dan 6 Februari 2020 di Singapura.
Mereka mengalahkan peserta dari sejumlah negara, termasuk Thailand, Singapura, dan Malaysia dalam dua kategori, yaitu robot underwater dan sumo.
Pada kategori underwater, perlombaan dilakukan dengan memindahkan kelereng menggunakan vakum yang dimiliki robot menuju lokasi yang telah ditentukan panitia.
Sedangkan pada autonomous sumo, robot peserta harus dapat mendorong robot lawannya keluar arena pertandingan.
Kesulitannya apa sih kamu bikin dua robot ini? Misalnya kalau robotnya rusak.
Prestasi membanggakan juga datang dari santri Ponpes Mambau Solihin 2 Blitar.
Tim robotika yang mereka bentuk berhasil menyabet juara umum dalam ajang Nine World Robotic for Peace 2020 di Johor Bahru, Malaysia.
Kejuaraan itu diadakan pada 7 dan 8 Februari 2020.
Mereka mengalahkan peserta dari 10 negara dalam tiga kategori, yakni Soccer Close, Soccer Junior Class, dan Line Follower.
Yang istimewa, tim ini baru sekali mengikuti lomba dan langsung menjabat juara umum. Sudah kelas 7. Selain di Malaysia juga ikut di kejuaraan robot di mana saja?
Prestasi santri Ponpes Mabaus Solihin 2 ini sebelumnya pernah terukir menjadi juara 1 di lomba.
Yang sama di Jepang 2018 lalu. Wah, sungguh prestasi yang membanggakan ya. Tim Liputan, CNN Indonesia.